Video amatir yang direkam oleh warga ini memperlihatkan saat perahu yang diisi 28 wisatawan.
Terbalik di Bendungan Cikoncang, Wanasalam, Kabupaten Lebak, Banten, Minggu siang.
Warga dan pengunjung lain yang kebetulan melihat dan dekat berada di titik kejadian.
Berusaha menyelamatkan satu persatu korban yang kebanyakan berisi anak-anak ini.
Namun naas, 3 dari 28 wisatawan yang tenggelam meninggal dunia karena diduga terlalu banyak menelan air.
Dua di antaranya anak-anak.
Semua korban meninggal dunia adalah warga Pandeglang.
Warga di lokasi menyebut hujan yang sangat deras diduga menyulitkan nakhoda perahu.
Hingga akhirnya perahu menabrak tanggul dan terbalik.
Mungkin ABK-nya yang bawa motornya itu ada tunggul, Om. Ada tunggul, ketabrak.
Jadi posisi perahu oleng, berhubung yang naik itu anak kecil kan, hilang keseimbangan.
Pasca kejadian, seluruh korban meninggal dunia langsung dibawa ke Rumah Sakit Pandeglang, Banten.
Waduk Cikoncang diketahui merupakan bendungan yang berbatasan di dua wilayah Kabupaten Pandeglang dan Kabupaten Lebak.
Di akhir pekan, lokasi ini menjadi tujuan wisata dan dikunjungi warga sekitar yang hendak berlibur.
Ahdi Mazda, Lebak, Banten.